Namun harga ini belum termasuk minuman serta lauk tambahan di luar menu prasmanan ya.
Mungkin dari sisi fans Clippers tuh, Cen, mungkin lu merasa ada penurunan.
Adalah dengan menggunakan platform online.
Iya, pasti di upgrade sih. Kalau.
Jelas lah, Bo. Sebelah kiri udah jelas. Siapa? Dallas Mavericks lah. Gila kali. Dallas Mavericks. Oh.
Itu cincinnya banyak loh. Tiga, tiga dia. Iya, banyak. Iya, tiga. Tapi tadi Joe Harris juga gila.
Tapi lebih kayak ini buat narik masa nonton sih, masa buat nonton. Subjektif semuanya.